Pur, kalau jalan jangan lihat handphone mulu. Kok lu jadi nyalain gue?
Ya udah atuh Pur, angkat.
Paling juga nanyain.
Gue kan lagi nyari tiket.
Kalau kagak mau lo angkat, lo matiin, berisik.
Eh, jangan atuh, Jak.
Angkat, Pur. Siapa tuh penting.
Assalamualaikum, Pak E.
Tambah keju dua.
Oh, seperti itu.
Ya udah, ntar saya kirim ya, Bu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ambilin keju.
Tadi emak bilangnya keju doang sih.
Gua kagak teriak-teriak.
Bukan, bukan, bukan Pak E. Ini loh Ojak.
Bini lo yang kerja, lo tidur doang.
Kata Babe jangan tidur doang.
Itu jalan lo gibak-gibak begitu.
katanya sepupu gue datang bawa tepi bacem
dan dia bilang
Tempe bacem.
Tempe bacem itu tempe mendoan.
Kalau tempe mendoan itu.
Tempe yang diiris-iris tipis.
Terus dikasih bumbu.
Nah, ini gorengnya nggak boleh lama ini.
Yang pakai petis ya?
Nah itu lo tahu.
Kalau tempe bacem?
Kalau tempe bacem itu.
Tempe yang dimasak pakai bumbu asem.
Terus masaknya itu dimasak sampai bumbunya.

bumbunya itu meresap
Sampai gini nih.
Tempenya itu kelihatan coklat.
Kamu emang sih, Pur.
Jangan sampai jatuh.
Wah, rajin banget Mas Dedi.
Ah, kagak, Mbak.
Itu sih namanya rajin, Mas.
Nggak kayak Mas Indro.
Kalau di rumah.
Bawaannya maunya tidur melulu.
Soalnya dia kan rajin jualannya.
Kalau di rumah.
Dia tuh sering banget loh.
Ngoprek gerobaknya.
Katanya sih jalannya biar lancar.
Biar nggak berat gitu katanya.
Tapi kalau ndak begitu,
Jualannya kan nggak laku ya, Mas.
Nah, kalau ndak laku,
Saya ya ndak bisa belanja toh, Mas Dedi.
Ya wes kalau gitu, Mas.
Saya permisi dulu ya.
Saya mau masak.
Saya jadi pengen makan tempe bacem.
Kalau saya pengen makan tempe mendoan, Kang.
Ditambah bumbu petisnya.
Kalau saya mah.
Nggak begitu suka mendoan.
Emangnya tempe bacem garing?
Tempe bacem garing nggak?
Jack. Iya. Kang.
Ojek tuh.
Sama gue aja. Mau ke mana?
Tahu rumahnya Laras nggak? Anak kuliah D3 semester 6.
Ngopo? Diem-diem aja di situ.
Ih, ki bocah kok aneh.
Aku aja.
Main petasan, Pak.
No, lari ke sono.
Jalan Rawa Bebek.
Ke tempat pacar saya.
Temennya Laras ya?
Lagi nih anak-anaknya siapa?
Nah, kena kamu.
Biasa itu mah anak kecil main petasan.
Apalagi istri saya nggak suka dengar bunyi petasan.
Tapi kan bukan Bagas, Pak. Temen Bagas.
tapi kan bukan bagas